Dalam 40 hari terakhir terjadi 5 insiden yang melibatkan bus Transjakarta.
Pasca kecelakaan beruntun itu, pengelola Transjakarta melakukan audit menyeluruh.
PT Transportasi Jakarta mengundang KNKT untuk melakukan audit pada 4 Desember 2020.
Audit meliputi kondisi jalan dan lalu lintas, kondisi pengemudi dan kondisi kendaraan.
Kondisi armada yang mencakup perawatan dan pemeliharaan.
Serta pembenahan sistem manajemen keselamatan atau dan kesehatan kerja.
Untuk pengemudi juga akan dilakukan pemeriksaan kesehatan dan psikologis secara menyeluruh.
Selain itu, pihak Transjakarta menghentikan sementara kerjasama operasi dengan dua operator.
Yaitu Steady Safe dan Mayasari Bakti.
Kedua operator ini memiliki armada total 229 bus.
Untuk memastikan pelayanan terhadap penumpang tetap berjalan,
Transjakarta akan mengalihkan sebagian bus ke rute yang dijalani dua operator itu.
Sanksi-sanksi ini tentu akan diberlakukan kepada.
Operator yang melakukan pelanggaran.
Artinya begitu ada pelanggaran, kecelakaan, kemudian misal itu.
Yang satu kecelakaan, yang kedua mesin rusak.
Tadi, jadi kita kan sering melihat ada Transjakarta misalnya rusak.
Itu kita juga ada sanksi-sanksi berupa klausul-klausul yang terkait dengan.